Presiden Joko Widodo Selasa pagi menjajal kereta Moda Raya Terpadu atau MRT.
Jokowi mencoba jalur Bundaran Hotel Indonesia hingga Lebak Bulus.
Jokowi menjajal MRT didampingi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, dan Dirut MRT William Sabandar.
Ini adalah kali pertama Presiden menaiki MRT yang pembangunannya dimulai pada tahun 2013 lalu.
Kala itu Jokowi masih menjabat sebagai Gubernur DKI.
Jokowi terkesan dengan kondisi di dalam gerbong yang tidak bising dan sangat bagus.
Menurut Jokowi, rencananya jalur MRT yang akan diperpanjang hingga Tangerang Selatan.